Kita ke informasi pertama, hari ini kembali terjadi rekor penambahan angka kematian COVID-19.
Berdasarkan data yang dihimpun dari Kementerian Kesehatan.
Kasus kematian di tanah air bertambah 1.566 hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia.
Mencapai 80.598 orang.
Per hari ini terdapat 49.071 kasus baru.
Sehingga total positif COVID-19 di tanah air kini mencapai 3.082.410 kasus.
Pasien sembuh juga bertambah 38.988 orang.
Sehingga total pasien sembuh saat ini yaitu 2.431.911 orang.